Keberatan atas kenaikan upah minimum provinsi atau UMP DKI Jakarta tahun 2020 datang baik dari pekerja maupun pengusaha.
Bila pihak buruh tidak setuju sebab angka 4,2 juta dinilai masih belum sesuai angka kebutuhan hidup layak.
Sebaliknya, pihak pengusaha menilai kenaikan terlalu tinggi dan dikhawatirkan menurunkan penyerapan tenaga kerja.
Saya sampaikan bahwa UMP DKI Jakarta untuk tahun 2020 menjadi Rp4.267.349.906.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah mengumumkan UMP DKI tahun
2020 sebesar 4,2 juta rupiah atau naik 8,51% dari UMP DKI tahun 2019 sebesar 3,9 juta rupiah.
Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia atau KSPI menilai kenaikan UMP DKI sebesar Rp4,2 juta.
Masih belum memenuhi standar kebutuhan hidup layak atau KHL di ibu kota.
Vice President KSPI sekaligus Wakil Ketua Dewan Pengupahan Nasional.

Hanya berdasarkan besaran inflasi dan pertumbuhan ekonomi.
Sesuai Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015.
Oleh karena upah minimum DKI Jakarta sudah di bawah kebutuhan hidup layak.
Maka sesuai dengan PP 78 harus di-adjust sebesar permintaan kawan-kawan tenaga kerja.
Di DKI Jakarta, kenaikan upah minimumnya adalah yang kami minta adalah Rp4.619.000.
Sementara itu, keberatan kenaikan UMP DKI Jakarta tahun 2020 juga datang dari kalangan pengusaha.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo, Haryadi Sukamdani menilai,
Kenaikan UMP secara nasional yang relatif tinggi dapat memberatkan pihak pengusaha, terutama.
Pengusaha di sektor usaha mikro, kecil, dan menengah atau UMKM.
Dan ini sebetulnya kalau untuk perusahaan UMKM.
Besaran ini sebenarnya sudah sangat memberatkan sebetulnya seperti itu.
Kalau untuk menengah besar mereka memang sudah bisa mengantisipasi lebih jauh sebelumnya.
Yaitu dengan cara mereka merampingkan manajemen.
Mengubah pola operasionalnya menjadi lebih efisien.
Dan kalau manufaktur itu mereka melakukan otomatisasi secara besar-besaran.
Penetapan UMP diharapkan mampu mengakomodir kedua belah pihak.
Baik pihak pekerja agar sesuai dengan kebutuhan hidup layak tanpa mengabaikan kemampuan perusahaan.
Terutama perusahaan di sektor UMKM dalam menyerap dan membayar upah pekerjanya. Tika Beremau, Maranatha.